Kita mau ketemu dia. Hah? Loh, tapi acaranya mau dimulai loh, Mas. Ayo sini, ayo sini. Lo ngapain? Akad nikahnya kan di dalam kan? Mas. Ayo.
Sekarang kamu naik motor ya. Hah? Dan lu saat Nontalita, cantik banget. Udah selesai makeupnya? Sudah, Non. Udah siap?
Terus kenapa mukanya kayak gitu? Apa? Muka saya kenapa, Non? Udah, nggak usah khawatir. Saya nggak apa-apa kok, Non. Ini apa ya, ini gimana, saya hanya rasanya tegang sekali, Non. Saya takut malu.
Malu-maluin keluarganya Non. Saya takut salah sikap gitu loh, Non. Enggak lah, nggak mungkin lah. Masa iya sih?
Kamu udah secantik ini masih malu. Kamu cantik.
Ya, kamu gak bisa nyembunyiin kesedihan kamu.
Aku tahu kok, kamu gak cinta sama Kak Erwin.
Tapi kamu tenang aja.
Kak Erwin itu orangnya baik.
Daripada bos.
Uring-uringan kayak gini, mendingan bos ke acara pernikahan cewek bos itu aja.
Diam makanya mulut lo.
Gue lagi sibuk nih, ya.
Gue bikin kopi buat lo. Nih, berapa sendok nih?
Masukin kopi yang banyak, Agung.
Oh, baik, baik, baik.
oh ya baik baik
Oi, oi, oi.
Baik, baik, baik.
selamat datang selamat datang
Ah, selamat datang. Selamat datang, silakan, selamat datang. Ya, silakan. Silakan.
Ya, silakan. Silakan, silakan, silakan.
Sebentar lagi aku akan nikah sama Mas Erwin.
Ya Tuhan, kenapa sih hal yang gak aku mau justru terjadi dalam hidup aku?
Tapi bos jangan marah ya.
Lu belum buang nih motor?
Barang-barang bos juga masih Agung simpen.
Selama ijab kabul belum disebut, Bos.
Bos nggak boleh menyerah, Bos.
Agung bener juga nih.
Erwin kan minta aku datang sebagai tukang ojek.
Terus nunggu di samping rumah.
Ah, daripada penasaran.
Mendingan aku ke sana sekarang.
Lagian aku juga pengen lihat cahaya untuk yang terakhir kalinya.
Aku datang sekarang.
Kamu tunggu aku ya.
Udah siap kan?
Acaranya udah mau dimulai.
Kamu jangan gugup begitu dong.
Ya, kalau gitu Papa ke kamar Ayah dulu.
biar aku aja yanguroka emotions
Papa nemenin mama aja, Pak ya.
Kasian mama sendirian.
Ya, Pak ya.
yaudah aku panggil saya
Aku nggak boleh ngeluh.
Aku nggak boleh ngeluh.
Karena gimana pun juga aku ini lebih beruntung dari orang-orang lain.
Aku sangat beruntung dibanding orang-orang lain.
Nggak boleh ngeluh.
Aku nggak boleh ngeluh.
Walaupun aku nggak cinta sama Mas Erwin.
Tapi aku pasti bisa cinta sama Mas Erwin.
Aku bisa cinta sama Mas Erwin nanti suatu saat.
Pestanya udah mulai.
Pelan-pelan, Mas.
Makasih udah datang, silakan masuk.
Hei Tante, apa kabar?
Makasih, Tante. Langsung masuk ya.
Makasih ya, Nenek.
Tante, tante datang juga.
Makasih.
Langsung masuk aja.
Aduh, pemandangan air rusak.
Aduh, kenapa ada nenek-nenek yang ngerusak pemandangan? Hai.
Biasanya kan tamu-tamu I cantik dan seksi. Aduh.
Loh, apa sih, Mas?
aduh ini ini
Nek, maksud mama bukan kayak gitu kok.
Oh iya benar Mama.
Kenalin dulu, Mas.
Di sana sama.
ngomongnya begini kok
Kok seneng sih?
Lihat aja tuh.
Mukanya tebel kayak dempul.
Dempul apa ini?
You panggil I topeng monyet.
Karena I tahu.
You nggak bisa dandan, you.
You muka you udah gak bisa diamplas lagi.
Soalnya udah tidak bisa diselamatkan lagi muka you.
tadi itu maksudnya nenek cuma mabang
Daripada sok cantik, sok modern.
Modern and cantik.
aduh aduh aduh
Bukan gitu.
Salah ngomong tadi.
kita tunggu apa ayah
Aduh, tega-teganya you.
Si Cahya suruh kawin sama orang yang nggak dia cintai.
Eh, you jangan pikir I pakai baju kayak begini, I nggak bisa berantem ya.
I selesaikan secara Mama jangan.
mama jangan mama mama
Ai, nggak peduli, ai.
ayah nggak bertanggung tanggung
mama jangan mama mama
oh yu jangan sedih
lepakan saja lapangan saja ayah
Udah.
ayah nggak cuma bersinian dia juga

Ya.

Tiganya kan di dalam kan?
Sekarang kamu naik motor ya.

Sekarang. Loh, kita kan mau nikah, gimana sih, Mas? Kita udah ditunggu sama orang-orang itu loh, Mas, di dalam.
Ayah dengerin.
Ayah dengerin ya.
Mas Erwin nggak mau ngeliat kamu menderita.
Udah menyesal seumur hidup kalau harus menikah dengan Mas Heru.
Win. Pengorbanan kamu itu udah terlalu besar buat keluarga ini.
Sudah terlalu besar.
Apalagi buat pengorbanan buat bapak kamu.
Lu udah berhasil buktiin.
Kalau lu bisa ngebahagiain ayah lebih daripada gua.
Lu sampai mengorbankan nyawa lu demi ayah.
Gue bakal jagain dia.
Nanti kalau saya dicari sama nyonya itu gimana?
Udah kamu tenang ya.
Urusan mama, biar aku yang urus.
Sekarang kamu pergi.
Yaudah ya, sekarang kamu pergi.
Aya, kamu gak jadi nikah sama Mas Erwin.
Wah, kesempatan banget nih buat aku.
Oke. Pergi. Bawa sekarang.
Erwin gimana sih, Mas?
Udah.
Baik-baik ya. Kamu baik-baik.
Pengantinnya mana ya, Pak Teddy?
Sebentar, sebentar lagi, Pak ya, sebentar.
Sebentar Pak Penghulu ya, sabar ya. Sabar.
Pa, pa, pa, udah pa, pa.
I nggak bisa beranjak dari sini.
I mesti jagain bandot yang di sebelah you itu.
Kalau enggak, waduh bisa habis barang-barang kita.
Udah, biar Talita aja yang panggil ya.
Udah gak sabar nih Pak Penghulu.
Kalian ini belum nikah aja maunya berdua-duaan.
Beberapa jam lagi juga bisa berduaan.
Ampun.
cahaya itu anak baik baik
Ayah emang anak baik.
You yang sakit.
Ngomong sembarangan terus kalau ngomong.
Sudah, sudah, kalian jangan ribut.
Mengapa Om?
Udah ditungguin semua ini.
Aku nggak mungkin panggil ayah ke sini, Ma.
Karena ayah sudah pergi.
Hah?
I udah siapin.
Ini udah berbulan.
Tamu udah datang.
Ini hari spesial kamu, Win.
Benar, Ayah kabur.
Win, kalau memang dia kabur,
Ya, I kejar.
I bawa tombak.
Meskipun aku tahu ayah ke mana.
Aku nggak akan kasih tahu.
Jangan bikin I marah.
You nggak ngehargain I.
Mama tenang dulu.
Mama tenang dulu.
Mama tenang ya.
Jangan bikin malu kita.
Jangan bikin malu keluarga di depan tamu.
Nanti kita kumpulkan keluarga.
Kita cari jalan keluarnya ya.
Karena ada sesuatu hal.
Ini ada masalah.
Jadi terpaksa acara ini kami tunda dulu.
Sampai kapan belum tahu waktunya.
Terima kasih atas kedatangannya.
Terima kasih, sekali lagi terima kasih.
Nah, saya persilakan untuk.
aduh pernah pulang
Aduh, pada pulang. Terima kasih. Ya, terima kasih. Terima kasih ya.
Erwin gimana sih ini ah?
Yang ini gimana sih?
Oh, I tombak you ini gara-gara anak.
Mama jangan, Mama jangan.
Nggak bisa menahan. Ma, ma, ma.
Udah nggak ada saksi yang bisa bunuh you sekarang aja.